Prabowo Gibran meraih lebih dari 96 juta suara sah.
Anda punya uangnya? Anda berminat?
Dan harus diajukan kembali setiap tahun setelah itu.
Nyesel juga sih, kayak langsung dikasih
Tidak boleh kita pahami intersubjektif ya.